Kita bergeser ke Kabupaten Samosir, Siti Naisa Simbolon akan menjadi calon haji pertama.
Akan berangkat dari Kabupaten Samosir sejak kabupaten tersebut berdiri pada 2007.
Saat ini jumlah penduduk yang beragama Islam di Kabupaten Samosir hanya sekitar 1,3%.
Siti Naisah Simbolon akan berangkat dari embarkasi Medan.
Ia mencatat diri dalam sejarah sebagai calon haji pertama dari Kabupaten Samosir.
Sejak kabupaten ini berdiri pada akhir 2003 sebagai hasil pemekaran Kabupaten Toba Samosir.
Belum pernah ada haji dari sana.
Siti Naisa Simbolon mendaftarkan haji pada tahun 2011.
Dia merupakan pensiunan guru agama Islam di salah satu SMA dan SMP negeri di Kabupaten Samosir.
Menjadi calon jemaah haji pertama di sebuah daerah bukanlah hal yang mudah.
Terutama untuk mendapatkan informasi tahapan pelaksanaan ibadah haji.
Sejak mendaftar, ia harus banyak berkomunikasi dengan teman yang berada di daerah lain.
Untuk mengetahui tahapan apa saja yang sudah dilalui calon haji.
Kalian apa saja udah persiapanmu yang mau berangkat ini, Mahrani?
Saya bilang, kami udah suntik menitis, udah dapat baju batik.
Ya, saya belum dapat gitu.
Dari situlah informasi.
Alhamdulillah udah plong.
Lepaslah semua yang selama ini kita ragukan.
Tidak punya KBH, nggak punya teman.
Kalau pertolongan dari kawan.
Jauh lebih sempurna pertolongan dari Allah.
Kita yakin itu memang.
Saat ini Siti Naisah Simbolon sudah tidak sendiri.
Ia telah bergabung bersama para calon haji lain di kelompok terbang 6 embarkasi Medan.
Menjelang periode keberangkatan,
Pihak pemerintah setempat juga memberikan perhatian.
Jadi karena ini perdana, Pak.
Kami ya berupayalah.
Ya, sebaik mungkin.
Pelayanan yang terbaik.
Kami lakukan untuk calon jemaah haji kita.
Begitu juga untuk para panitia yang manasik haji.
Supaya dibuatlah pembinaan yang sebaik mungkin.
Supaya ibu ini ada tetap semangat.
Untuk melaksanakan perjalanan hajinya itu.
Umat Islam menjadi warga minoritas di Kabupaten Samosir.
Jumlah penduduk yang beragama Islam di kabupaten ini hanya berkisar 1,3%.
Ian Prabudi, Medan.